Dua pekan pasca deklarasi kampanye damai pemilu 2019, saling lempar isu terjadi di dua kubu tim pemenangan Jokowi Ma'ruf maupun Prabowo Sandi.
Gerindra menilai kasus hoaks Ratna Sarumpait digoreng oleh kubu Jokowi agar lupa isu ekonomi.
Salah satunya soal nilai tukar dolar Amerika Serikat.
Kasus pernyataan bohong Ratna Sarumpaet dinilai akan memberi citra negatif kepada Prabowo Subianto sebagai capres yang berlaga di Pilpres 2024.
Hal itu disampaikan Direktur Eksekutif SMRC Jayadi Hanan saat merilis hasil survei elektabilitas Capres-Cawapres 2019 minggu kemarin.
Selain itu, Jayadi menilai Prabowo diprediksi kesulitan meraih simpati pemilih yang belum menentukan pilihannya pada Pilpres 2019.
Tetapi dugaan saya bahwa isu hoax Ratna Sarumpaet itu menimbulkan citra negatif kepada Pak Prabowo.
Karena itu menimbulkan citra negatif kepada Prabowo.
Maka itu akan menyulitkan Prabowo untuk meraih simpati kepada para pemilih yang saat ini belum mendukung dia. Ya.
Bisa undecided, bisa orang yang sudah cenderung ke Jokowi tapi masih bisa berubah. Nah, itu sulit.
Dilansir detik.com, anggota Badan Komunikasi DPP Gerindra Andre Rosiade menilai kasus Ratna sengaja terus digoreng kubu Jokowi untuk mengalihkan perhatian publik pada persoalan ekonomi.
Salah satunya nilai tukar rupiah kepada dolar Amerika Serikat.
Selain itu, kubu Prabowo Sandi pun menolak.
Digelarnya acara annual meeting IMF dan World Bank di Bali karena menganggap anggaran yang dikeluarkan terlalu besar.
Lewat pesan singkat kepada detik.com, Koordinator Juru Bicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi Dahnil Anzar Simanjuntak menilai dana tersebut bisa dihemat dan dialihkan untuk penanganan bencana.
Di lain sisi, Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto membela Presiden Joko Widodo atas pelaksanaan pertemuan IMF World Bank yang dituding kubu koalisi Prabowo Sandi sebagai pemborosan di tengah bencana Sulawesi Tengah.
Dari pertemuan IMF tersebut juga bisa digalang dukungan internasional terhadap upaya melakukan mitigasi bencana.
Ya, terlebih Indonesia yang merupakan daerah yang dilalui oleh Ring of Fire dengan lempeng-lempeng yang aktif.
Sehingga mari kita gunakan momentum tersebut untuk keharuman bangsa.
Karena apa pun kita juga memerlukan kerjasama dengan bangsa-bangsa lain.
Jadi sebaiknya dalam situasi seperti ini kita juga melihat dalam perspektif.
Positif terhadap hal-hal yang dilakukan oleh pemerintah.
Sementara itu terkait isu hoax Ratna Sarumpaet, anggota penugasan khusus tim ses Jokowi Ma'ruf Inas Nasrullah Zubir menyebut.
Dalam tim kampanye nasional ada yang mengelola suatu isu yang akan ditentukan berapa lama, ke arah mana, dan sedalam apa isu tersebut akan dimainkan.
Jadi begini, ini kan kita politik, ranahnya politik.
Tentu kita di tim TKN ini, ya, tim terutama di influencer sendiri.
Itu ada yang memanage isu.
Isu ini harus di-manage.
Di manage-nya bagaimana? Dikelola terus, kemudian digoreng terus atau?
Mereka yang akan menentukan berapa lama ini akan dikelola.
Sebulan, 2 bulan gitu loh.
Kalau ini sebulan apa 2 bulan nih kira-kira?
Nggak tahu, saya nggak tahu.
Itu nanti ada ahlinya di sana, ahlinya yang akan memanage isu ini.
Kemudian sampai berapa lama kita manage isu ini?
Setelah itu sejauh mana, sedalam apa gitu.
Nanti mereka akan komando, oke kita ganti isu.
Kita harus punya.
Kalau kita ingin menang dalam pilpres harus punya gitu.
Yang memanage isu ini harus ada.
Manajemen isu ini harus penting.
Ada isu masa Ratna Sarumpaet, sejauh mana harus kita dalam?
Gali mana aja yang ke arah mana aja. Oh.
Oke lah yang disebut goreng-gorengan.
Ya sejauh mana mau digoreng, gitu kan? Sampai kapan digoreng?
Itu kita harus tentukan.
Ya, saling tuding muncul pasca kasus hoaks Ratna Sarumpaet.
Tim Ses Prabowo Sandi menilai koalisi Jokowi Maruf terus-terusan menggoreng kasus Ratna.
Sementara sebaliknya, kubu petahana menuding tim Prabowo Sandi melempar isu lain.
Mulai dari annual meeting IMF hingga isu rupiah agar masalah Ratna Sarumpait keluar dari stigma Prabowo Sandi.
Kita akan ulas malam hari ini.
Siapa yang menggoreng-goreng ataukah ini kemudian memang bagian dari strategi kedua belah pihak?
Kita akan ulas malam hari ini di studio.
saya sudah bersama dengan tiga narasumber
Ada Bang Ferry Juliantono, Jubir BPN Prabowo Sandi.
Bang Ferry, selamat malam.
Dan sebelah Bang Ferry sudah ada Mas Rian Ernest, anggota TKN Jokowi Maruf.
Mas Rian, selamat malam.
Dan juga ada Bang Emrus Sihombing, Direktur Eksekutif Emrus Corner.
Bang Emrus, selamat malam.
Oke, kita coba lihat dulu deh pernyataan, kita ulang lagi.
Pernyataan dari Andre Rosiade dari Partai Gerindra mengenai goreng-gorengan isu yang kemudian saat ini dianggap menjadi bagian dari strategi.
Dari tim kampanye nasional Jokowi Maruf, kita lihat seperti apa pernyataannya dalam bentuk quotes yang sudah kami rangkum.
Nah, ini dia kira-kira.
Betapa kubu sebelah sangat.
Masif menggoreng seperti PSI dan bahkan Romi.
Setelah kami pelajari ada strategi baru dari kubu sebelah berkaitan dengan isu hoax Ratna Sarumpait.
Apa itu bahwa ini membangun narasi soal Ratna Sarumpaet adalah strategi kubu sebelah untuk mengaburkan masalah soal kegagalan pemerintah mengelola ekonomi.
Bagaimana dolar sampai 14 15 ribu, bla bla bla.
Itu yang sudah kita bisa baca sendiri.
Saya ingin langsung ke Bang Ferry deh untuk membahas mengenai ini.
Apakah memang Partai Gerindra?
Atau mungkin BPN Prabowo Sandi merasa isu hoax Ratna Sarumpait ini dilebih-lebihkan atau mungkin digoreng-goreng bahasanya begitu dalam bahasa politik kita kenal.
Sehingga kemudian menjadi strategi untuk menjatuhkan pihak Prabowo Sandi.
Kalau kita kan sudah serahkan masalah kasus Bu Ratna Sarumpait ke kasus ke proses hukum.
Sudah dilaporkan ya Pak?
Kita juga sudah ditangani oleh tim advokasi.
Jadi silahkan nanti prosesnya kita pantau sama-sama.
Kemudian kalau misalkan kita bicara tentang ekonomi atau soal soal yang berkaitan dengan ekonomi.
Bukan karena kita mau nutup nutupi.
Rasanya dari sejak awal ketika Pak Prabowo dan Pak Sandiaga Uno mengumumkan pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Kan sudah kita sampaikan bahwa kita mau concern ke soal isu ekonomi.
Bukan karena ada isu Ratna Sarumpait ya?
Enggak, kan sudah kita sampaikan.
Jadi memang soal penyediaan lapangan pekerjaan.
Soal penyediaan harga yang terjangkau.
Dan kalau misalkan sekarang kita bicara tentang penurunan nilai tukar rupiah.
Kemudian bicara tentang konteks penyelenggaraan IMF annual meeting dan lain sebagainya.
Dikaitkan dengan situasi yang ada sekarang yang khususnya yang di masyarakat yang terkena musibah.
Itu kan sebenarnya sesuatu yang masih konsisten, relevan, sejalan dengan yang kita sampaikan.
Merasa nggak bahwa kubu Pak Jokowi Maruf TKN-nya terlalu menggoreng isu Ratna Sarumpait?
Ya kalau pinjam istilahnya Mas Rocky Gerung, udah apa? Udah terlalu matang itu digoreng-goreng lagi. Apa?
Jadi merasa memang ya bahwa ini kayaknya digoreng terus ini.
Masyarakat juga sekarang udah lihat proses yang berlangsung.
Nggak usah kita tambahin, kita kurangin.
Semua bisa melihat apa yang sedang terjadi.
Dan sekarang prosesnya sudah di proses hukum.
Kemudian kita pun juga sudah menyerahkan ada tim di Badan Pemenangan Nasional, ada tim advokasi sendiri.
Oke, baik. Mas Rian, tadi PSI disebut juga yang ikut menggoreng-goreng isu hoax Ratna Sarumpait ini.
Betul tidak demikian? Kenapa?
Kalau memang ini harus digoreng, apakah bagian dari strategi atau seperti apa sebenarnya?
Kita selalu ingin berpolitik pakai data, pakai angka.
Jadi kalau misalnya tadi, misalnya Bro Andre ya dari Gerindra mengatakan ada nih yang menggoreng, yaitu PSI dan Romi.
Romi mungkin maksudnya Bang Romi P3. Gus Romi, P3.
Kita hitungnya simpel itu dua orang.
Pada saat isu Ibu Ratna Sarumpaet dianiaya, itu yang komentar.
Pak Prabowo Subianto, Pak Fadli Zon, Pak Fahri Hamzah, Rahel Maryam, Daniel Anzar.
Ini udah 5 dan kawan-kawan.
Saya juga komentar juga.
Bicara goreng menggoreng tentu bukan menggoreng.
Kenapa sih PSI dan juga mungkin beberapa teman-teman dari TKN mengangkat ini?
Karena ini menurut kami adalah total blunder politik.
Bahwa bukan hanya kali ini teman-teman dari Gerindra dan juga mungkin yang terhormat Pak Prabowo itu dekat dengan kabar bohong.
Kita ingat pertama soal isu negara bubar 2030.
Kedua, kita ingat lagi gini deh, 2014 pada saat survei kita masih ingat ada foto Pak Prabowo bersujud.
Menganggap dirinya menang pemilu.
Atau ketiga, yang paling dekat ini mungkin Bung Fadli Zon yang saya sudah laporkan minggu lalu atau 2 minggu lalu soal potong bebek angsa PKI.
Jadi buah jatuh tidak jauh dari pohonnya.
Ini lagi-lagi ada blunder politik.
Ini juga menunjukkan mungkin karakter kepemimpinan dari Pak Prabowo.
Karena begini saja, kita coba fair.
Misalkan betul ada penganiayaan, lalu Pak Prabowo ingin tampil membela hak Ibu Ratna Sarumpaet.
Simple, akan lebih.
Dan fair menurut kami, alih-alih membuat press conference seperti yang digambar sekarang ditayangkan.
Kenapa nggak ajak Ibu Ratna bareng-bareng bikin visum et repertum gitu?
Kan jadi terang benderang.
Justru kalau dibilang kami menggoreng, kita tanya balik, yang goreng awal ini siapa sebenarnya?
Tapi mengambil keuntungan tidak dari isu ini?
Karena sepertinya kan ini terus di follow up, terus di blow up oleh tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf.
Di era politik sekarang begitu derasnya arus informasi.
Hari ini, oh sorry, minggu lalu satu republik ngomongin Bu Ratna.
Jadi saya bilang kalau Bu Ratna ini mau nyaleg, sukses betul cara Bu Ratna untuk menarik simpati orang.
Dan langsung tertutupi oleh isu yang dibuat oleh teman-teman di Gerindra.
Misalnya soal ekonomi segala-segalanya.
Saya ada data menunjukkan bahwa pertumbuhan ekonomi kita baik, angka produk domestik bruto per kepala kita membaik.
Bahkan salah satu teman saya di PSI, Bro Agus Sari mengatakan,
Betul memang IMF World Bank dana untuk biayanya itu 855 M.
Tetapi potensi belanja para peserta, delegasi, protokoler dari berbagai negara di Bali itu kurang lebih 1,4 triliun.
Jadi malah kita untung 500 miliar.
Oke, jadi ini maksudnya mau mengatakan bahwa memang Bang Ferry dan kawan-kawan ini membuat isu IMF untuk menggeser isu Ratna Sarumpaet begitu maksudnya?
Kan kalau kita pertama sudah berapa kali ya dijelasin, saya rasa nggak perlu dijelasin lagi.
Yang pasti kan semua orang tahu bahwa pernyataan Bu Ratna, apa yang disampaikan kepada kami dan kemudian apa yang disampaikan kepada konferensi pers itu jelas semua orang akan bisa melihat.
Nah, kemudian yang kedua, apakah tadi tidak visum dan laporkan ke polisi?
Waktu pada saat konferensi pers pun kan Pak Prabowo Subianto kan juga sudah menyampaikan bahwa.
Besok pada malam hari Pak Prabowo mau konferensi pers itu, besok akan bertemu dengan pimpinan polisian untuk membicarakan masalah ini.
Tapi keesokan harinya pada hari yang berikutnya tiba-tiba Bu Ratna Sarumpait mengadakan konferensi pers dan menyatakan bahwa apa yang disampaikan adalah satu kebohongan.
Jadi ya posisinya seperti itu, biarin aja masyarakat yang menilai, kembali lagi proses hukumnya kita serahkan, kita juga sudah advokasi.
Jadi kita harus.
Kembali ke laptop, kembali ke masalah bangsa, negara, masalah yang dialami oleh rakyat.
Sekarang memang misalkan soal penurunan nilai tukar rupiah kan sekarang sudah mulai ada dampaknya kepada masyarakat.
Kemudian soal ya yang pertemuan di Bali, bagi kami ya pendapat kami agak kurang.
dengan situasi saat ini maksudnya

Dengan situasi saat ini maksudnya?
Apa yang disampaikan Pak Prabowo di Kertanegara.
Adalah sebenarnya sesuatu yang bisa atau sebaiknya juga dipertimbangkan oleh penyelenggara dalam hal ini oleh pemerintah Indonesia.
Karena memang pada saat yang sama kan ada di Lombok, ada di Palu, Donggala.
Kemudian seharusnya juga tamu tamu luar negeri yang hadir pada pertemuan tersebut juga pasti akan maklum.
Kalau sekiranya pemerintah kemudian oke membicarakan tapi dalam situasi dan penyelenggaraan yang bisa jadi teknisnya berbeda dan lain sebagainya.
Saya rasa sih pendapat seperti ini kan baik baik kok disampaikan oleh.
Bukan maksud untuk menutupi isu Ratna Sarumpait yang kemudian mungkin sedikit banyak membuat pusing kubu Prabowo.
Sekarang suasana udah terbuka, orang udah bisa lihat, bisa nilai, bisa mempengaruhi preferensi mereka sendiri.
Kalau boleh saya tanggapi.
Jadi misalnya dari teman-teman Gerindra dan Pak Prabowo mengatakan, wah dengan ada bencana lebih baik mungkin dibatalkan atau apa gitu ya.
Gini, di sebuah negara yang berjalan dengan baik sistemnya, tentu adalah nggak pas.
Apabila tentu segala hormat dan simpati kami untuk teman-teman dan saudara-saudara kami di Palu Singgi Donggala.
Tetapi apabila ini dikatakan yaudah deh ini terlalu mahal, dibatalkan aja atau apa, menurut kami juga aneh.
Karena begini saja.
Dalam pergaulan internasional banyak negara berlomba-lomba mengadakan event internasional sekelas pertemuan IMF World Bank.
menjadi tuan rumah begitu maksudnya
Iya, Indonesia itu dari seluruh negara Asia yang begitu banyak, kita kan kemarin nonton Asian Para Games pembukaan.
Indonesia itu baru negara keempat yang mengadakan ini.
Jadi di saat orang lain berlomba-lomba kok malah kita pesimistis.
Kita mengatakan, eh, jangan bikin deh.
Loh, justru kita mau tunjukkan Bali, Indonesia ini aman untuk berwisata.
Tembok kan sebelahnya orang sekarang ada ribuan orang.
Saya baca datanya yang apa namanya membutuhkan pertolongan, membutuhkan bantuan.
Seperti yang juga dijanjikan oleh pemerintah bahwa akan ada bantuan seperti ini.
Jadi maksud saya ya sepanjang itu dilakukan bantuan bantuan tersebut secara baik dan benar, menurut saya nggak apa-apa.
Tapi ini kan kita lihat ada suara suara pada daerah daerah yang terkena.
Dampak dari gempa, oke.
Soal peralatan, perlengkapan, terus bantuan yang kemudian tersendat, kemudian di Lombok juga begitu.
Sebenarnya ini kita memberi ya semacam memberi masukan.
Masukan begitu ya kepada pemerintah.
Tapi pemerintah jangan semuanya dipikirin ini soal pilpres, pilpres gitu.
Oke, usai jeda saya mau langsung ke Bang Emrus untuk Bang Emrus menjelaskan apa yang Bang Emrus lihat dari fenomena apa yang sedang mereka pertontonkan sebenarnya kepada publik dari saling tuding mengenai menutupi isu ini.
Kita break terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
anda kembali di prime news
Saya ingin langsung ke Bang Emrus melihat ini sebenarnya bagaimana, Bang? Apa
Apa yang sedang dilakukan?
Apakah ini bagian dari strategi untuk menutupi kekurangan satu sama lain di tengah ada isu yang cukup besar disoroti oleh publik mengenai hoax Ratna Sarumpait?
Saya pikir tidak menutupi kekurangan.
Tapi ini adalah permainan para politisi untuk menarik simpati.
Karena bagaimanapun mereka ini posisinya berbeda.
Oleh karena itu mereka memainkan bagaimana memanipulasi persepsi publik.
Dengan berbagai argumentasi yang mereka susun.
Kalau kita mau jujur secara objektif melihat kasus Ratna misalnya.
Sebelum mengaku dia bohong seperti itu.
Kan bagaimana dukungan itu begitu kuat.
Dan seolah-olah dialamatkan kepada pemerintah.
Begitu tidak aman dan pelanggaran HAM dan lain-lain sebagainya.
Tetapi ketika sudah mengaku, baru masuk lagi pandangan.
Yang berbagai macam dari katakanlah dari kelompok tertentu.
Yang mengkritisasi bahwa ini bagian dari katakanlah grand design dan lain-lain sebagainya.
Karena secara logika bisa saja itu dibangun sedemikian rupa.
Padahal bisa jadi itu adalah personalnya Ratna Sarumpait.
Tapi tidak ada masalah, biasa itu untuk dalam konteks menarik simpati.
Kemudian kalau kita lihat perdebatan dua teman kita ini.
Yang mengatakan tadi bahwa Indonesia bubar itu suatu hoax katanya.
Saya pikir itu sebagai suatu hipotesis.
Jadi bukan hoax.
Karena setiap orang atas dasar fakta dan teori.
Konsep bisa berhipotesa.
Soal itu nanti terbukti atau tidak kita lihat tahun 30. Tapi kan kabar menyesal.
Bisa saja sebagai suatu hipotetis gitu ya.
Kemudian adalah, kemudian kalau dikatakan Ratna membuat simpati.
Kalau dia calon DPR kata begitu akan didukung.
Karena persepsi negatif yang muncul terhadap Ratna.
Justru kalau dia dimajukan misalnya tanda kutip justru tidak apa.
Tidak mendapat simpati.
Sedikit lagi saya tambahkan.
Kemudian katakanlah nilai rupiah, kata beliau menurun dan lain-lain sebagainya.
Kita harus lihat itu faktor eksternal.
Bukan faktor internal.
Tapi tidak apa-apa.
Biasa itu bagaimana memblow up, apa katakan menghiperbela sesuatu persoalan untuk menarik simpati.
Tapi TKN Jokowi Ma'ruf hiperbola nggak Bang Emrus melihat ini?
Tim kampanye Jokowi Maruf hiperbola tidak menggoreng-goreng isu ini?
Karena kan dinilai begitu kan oleh tim.
Tidak bisa mengatakan hiperbola atau tidak dalam konteks di sini gitu ya.
Tetapi mereka akan menyampaikan pesan politik sesuai dengan.
Keinginan mereka.
Karena tidak ada pesan itu tanpa bertujuan.
Ya itu tentu bagaimana?
Membangun persepsi dan yang kita harapkan.
Yang mereka harapkan adalah untuk voting behavior.
Gitu ya. Itu saya kira akan mereka lakukan itu dalam masa kampanye.
Tetap goalnya 2019 begitu ya pasti.
Kemudian ada sedikit tangkap tentang kasus di Bali.
Misalnya bukan kasus, mohon maaf.
Di balik IMF itu.
Saya pikir itu suatu hal yang wajar dapat dilakukan.
Itu sudah diagendakan.
Dan Indonesia ini negara besar.
Kalau justru kalau itu tidak kita lakukan.
Sangat tidak baik hubungan internasional.
Saya lihat catatan pengunjungan yang datang ke sana begitu banyak sekali.
Hotel-hotel penuh semua.
Dan mereka bayar sendiri.
Nah, oleh karena itu sering kali memang para politisi.
Mengangkat suatu kasus tertentu itu.
Tanpa membreakdown ke bawah.
Sehingga masyarakat terjadi terbius.
Daripada pandangan-pandangan tersebut.
Alangkah idealnya menurut saya.
Kalau ada perdebatan disertai dengan data.
Miliar, sekian 860 miliar.
Dana itu dialokasikan.
Saya tahu Pak.
Beliau kan akuntansi.
Saya kira bisa di breakdown pada level yang terukur misalnya.
Berapa saya baca berita.
Bahwa dana itu terbesar dipakai untuk membangun infrastruktur.
Sehingga kelancaran berjalan.
Saya tidak tahu apakah itu terverifikasi.
Tapi beliau bisa membuktikan artinya.
Bahwa jangan selalu semata-mata kita katakan.
Bahwa itu adalah pemborosan dan lain-lain sebagainya.
Kita harus lihat.
Jadi kemukakan datanya.
Karena ketika kita menyampaikan itu pemborosan.
Masyarakat bisa terbius.
Oleh pandangan itu.
Fungsi partai politik.
Fungsi aktor politik.
Adalah pendidikan politik.
Bukan untuk kekuasaan.
Kekuasaan itu mengikuti.
Cocok sama PSI.
Bang Ferry gimana melihat ini?
Selain pakar komunikasi.
Gimana Bang Ferry?
Apakah kemudian memang isu Ratna ini adalah titik terlemah?
Kemudian harus diserang terus?
Atau justru memang.
yang bujoknya adalah sebenarnya diisi ekonomi
Sehingga ini terus harus penting juga di blow up.
Soal pertemuan yang IMF.
Itu kan memang kita mendasarkan pernyataan pidato.
Yang disampaikan Pak Rizal Ramli.
Sebenarnya mengingatkan pada pemerintah.
Bahwa ada sebagian masyarakat kita yang sekarang.
Pada waktu rencana acara ini.
Memang belum ada apa-apa, Pak Emrus.
Tapi ketika di tengah jalan.
Ada saudara-saudara kita yang terkena musibah.
Dan musibahnya juga tergolong cukup besar.
Kan ada pilihan.
Sekarang kita punya uang.
Dipakai untuk yang menyelenggarakan pesta.
Misalnya Pak Emrus.
Pada saat rencana sudah mau bikin resepsi.
Pada saat menjelang mau resepsi.
pada saat menjelang mau resepsi
ada insiden gitu ya
Presiden ada musibah.
Uang 1 miliar ini.
Pak Emrus teruskan.
Untuk melanjutkan rencana acara resepsi.
Untuk yang lebih prioritas.
Soal musibah yang menyangkut nyawa.
Macam-macam nyawa terutama.
Dan jumlahnya sangat besar.
Pak Emrus pada posisi yang dilematis.
Makanya kita menyampaikan kemarin.
Adalah sesuatu yang sifatnya mengingatkan.
Memberikan masukan begitu ya?
Sebenarnya bisa misalkan tetap.
Atau acaranya sebagian dipindahkan.
Untuk acara yang sifatnya justru.
Banyak membantu saudara-saudara kita.
Yang kena musibah.
Tanpa mengurangi materi materi acara yang penting.
Kan sebenarnya juga bisa seperti itu.
Tapi jangan terus kemudian.
Nggak bisa ini. Nah, ini.
Kita nggak bermaksud untuk kemudian.
Nyari masalah gitu.
Musibah ini masuk digoreng juga.
Oke. Musibah ini.
Saya kira perlu juga diaudit, artinya yang ada di Bali diaudit dulu.
Supaya kelihatan angka itu ke mana.
Jangan-jangan nanti menguntungkan.
Hotel semua. Tingkat hunian hotel di sana sangat tinggi sekali.
Kalau soal menguntungkan.
Kan aneh sebuah penyelenggaraan.
Bukan soal acara bikin.
Pagelaran seni dan ini yang ada untungnya.
Ini kan nggak ada.
Tadi kan sudah saya jelaskan, Pak Ferry.
Keuntungan yang didapat dari pertemuan seperti ini.
Triliun misalnya dari belanja. Ya, makanya.
Ini kan jauh lebih baik misalkan.
Pemerintah daripada nyuruh.
Pak Hasto atau nyuruh.
Teman-teman untuk bilang ini, ini, ini.
Lebih baik nyampaikan.
Siapa sih ketua panitianya?
Kalau benar ada apa namanya estimasi keuntungan.
Kita juga kepengen tahu keuntungan.
Pada publik begitu ya?
Bang Ferry, oke. Karena kan Kan bisa diaudit, Bang.
Dan belanja. Misalnya saya belanja di hotel, saudara-saudara kita yang musibah kan nggak bisa.
Inilah yang menurut saya bahaya betul.
Kita semua pengen bantu saudara-saudara kita.
Terutama memang tanggung jawab pemerintah.
Menjadi lebih besar.
Sekarang ya presiden tentunya.
Dan inilah kenikmatan oposisi. Ya.
Penderitaannya pemerintah ya seperti ini. Petahana begitu ya.
Kalau kita sampaikan seperti ini.
Harusnya Mas Ferry terima kasih dikasih ini.
Kita yuk bareng-bareng kita ngatasi masalah yang dialami.
Oleh saudara-saudara kita yang kena musibah. Gitu.
Oke, Mas Rian silakan. Jadi memang.
Bahwa mereka mengkritik penguasa.
Mencari titik lemah.
Atau mungkin yang namanya kita.
Hidup ini kan nggak semuanya sempurna.
Terutama pada saat teman-temannya lagi melakukan blunder politik.
Ibu Ratna Sarumpaet.
Realita. Lama-lama orang malah akan percaya.
Kebenaran begitu ya. Betul.
IMF, World Bank, negara lain berlomba-lomba.
Dan jangan lupa.
Ini ada sekitar 360-an lebih delegasi yang datang ke Bali.
Saat ini akan diskusi bagaimana caranya untuk mengatasi perang dagang antara Amerika dan Cina.
Kalau perang dagang bisa kita atasi.
Harga dolar mudah-mudahan kita lebih membaik.
Dan jangan lupa kita juga bisa melobi pihak-pihak Amerika Serikat.
Terutama mungkin dari pihak Bank Sentral Amerika Serikat.
Bos, tolong dong suku bunganya jangan dinaikin lagi.
mas rian tapi begini

Dana itu akan pergi dari negara Indonesia.

Rian, tapi begini.
Kalau tadi Bang Ferry mengatakan.
Ini kan masukan.
Saja sebenarnya.
Ini kalau Mas Rian sendiri.
tidak disebut sebagai suatu pemborosan
Sebagai sebuah isu.
Jelas, jelas, jelas pengalihan isu. Kalau saya berpendapat, kalau itu masukan harusnya.
Breakdown pada level data. Oke. Atau mungkin
Menyusul nanti breakdownnya Tidak disebut sebagai suatu pemborosan.
Sesuatu, tidak berpihak kepada bencana.
Tidak baik juga kalau kita langsung pada level itu.
Harusnya misalnya biaya yang dikeluarkan.
Katakanlah di Bali ya.
Dalam konferensi tersebut.
Berapa angka yang kita keluarkan?
Berapa orang yang datang.
Keuntungan apa perjanjian yang dibuat di sana?
Misalnya seperti itu.
Kan bisa diaudit, bisa dilihat di situ.
Jadi jangan dilihat sebagai semata-mata.
Hanya bahwa habis sekian ratus miliar. Tidak.
Kalau itu yang kita buat itu adalah.
Bisa menimbulkan salah paham.
Masyarakat seolah-olah memang di sebelah sana.
Atau katakanlah ada suatu penderitaan di sana.
Sementara 800 ribu seolah-olah diboroskan sedemikian rupa.
Itu kan bisa menimbulkan persepsi kurang baik.
Idealnya menurut saya.
Sebagai sesuatu kritikus atau oposisi.
Memberikan suatu data yang konkret.
Kritiklah dengan data.
Tapi kalau memang ada penyimpangan.
Korupsi di sana.
Penggunaan tidak baik, sikat habis kalau saya mengatakan. Oke, supaya tidak dibilang pengalihan isu.
kita harus jeda terlebih dahulu
Tapi kami akan segera kembali.
Prime News akan kembali usai jeda berikut.
Ya, masih awal-awal masa kampanye.
Kita sudah dihadapkan dengan banyak sekali.
apakah ini kemudian untuk menutupi isu yang lain atau tidak
Ini kemudian kita bahas malam hari ini.
Mulai dari ada beberapa isu.
Mengenai isu hoax Ratna Sarumpait, isu ekonomi, IMF dan lain sebagainya.
Yang tadi sudah dijelaskan masing-masing.
Baik oleh Bang Emrus juga.
Mas Rian dan juga Bang Ferry.
Tadi terakhir isu IMF.
Dikatakan sebagai pengalihan isu saja sebenarnya, Bang Ferry.
Supaya kemudian tidak disebut ini pengalian isu, apa?
Apa yang kemudian ditawarkan?
Misalnya oleh pihak oposisi.
Apakah tadi dari Bang Emrus mengatakan
Di breakdown saja begitu.
Sehingga publik juga mendapatkan informasi yang akurat.
Bicara soal data, ini kan bicara soal pemihakan, bicara tentang perasaan.
Kalau Pak Emrus tetap mau melaksanakan resepsi.
Tapi di sisi yang lain.
Ada keluarga dekatnya Pak Emrus.
Dan orang yang membutuhkan itu mendesak.
Tidak bisa ditunda lagi.
Itu kan sepenuhnya ada kembali ke Pak Emrus sendiri.
Ini bukan soal data.
Ini soal perasaan.
Mau nggak lebih mementingkan.
Yang tadi dibandingkan.
Daripada harus resepsi.
Yang mewah-mewah begitu.
Persepsi juga kan yang tadinya misalkan.
Di tempat yang mahal.
Bisa dikurangi di tempat peserta tamu undangan.
Yang tadinya 1.000 dikurangi jadi 500.
Kayak gitu-gitu kan.
Sebenarnya itu juga sebenarnya jauh lebih bijaksana.
Kalau pemerintah mengatakan.
Bersamaan dengan musibah yang dialami.
Kegiatan penyelenggaraan IMF.
Ini jauh lebih baik.
Daripada ini kan bukan soal data. Oke.
Sebelum ke Mas Rian dan juga Bang Emrus, Bang Ferry,
ini kan untuk pilpres dua ribu sembilan belas
Dengan adanya isu hoax Ratna Sarumpait ini.
Yang kemudian mungkin dipersepsikan.
Stigmanya oleh dekat dengan kubu Prabowo Sandi.
Mencari isu lain?
Apakah itu juga menjadi bagian dari
Solusi atau strategi.
Untuk bisa menghilangkan.
Sejak awal pasangan Prabowo Subianto.
Badan Pemenangan Nasional kita.
Masalah isu ekonomi.
Masalah prioritas kami.
Tanpa mengurangi pentingnya bidang bidang yang lain.
Tapi konsentrasi kami.
Itu berapa bulan yang lalu ini. Jadi.
Sudah sejak awal ya, sudah sejak awal. Awal soal lapangan pekerjaan.
Soal harga yang terjangkau.
Kemudian orientasi ekonomi kita.
Jadi ini kan sebenarnya.
Sejalan dengan itu kan.
Kalau kecuali kalau dulu kita ngumumkan akan.
Bicara tentang masalah.
Tiba-tiba sekarang kita bicara tentang ekonomi.
Nah, itu baru dianggap.
Namanya menggoreng atau mengada-ngada.
Tapi kalau ini kita udah berapa bulan yang lalu.
Udah bicara tentang ekonomi.
Ada isu hoax Ratna ini.
Yang mendapat sorotan publik yang begitu besar.
Tadi udah kita kembalikan.
Dan sebelum ini juga ada memang peristiwa.
Yang belum terungkap.
Kasus Novel Baswedan.
Kan nggak usah ditutup-tutupin.
Belum ketemu pelakunya kan.
Mengingatkan isu baru lagi nih. Mengingatkan isu.
Yang kemudian dibacok di jalan tol.
Yang kita belum tahu siapa ini.
Jadi maksudnya sebenarnya.
Yang sebenarnya belum terungkap.
Yang juga menjadi tugas dan kewajibannya pemerintah.
Untuk terutama aparat.
Penegak hukum untuk membuka.
Oke, baik Mas Rian.
Kita baru sekitar 2 pekan.
Beberapa minggu yang lalu.
Menikmati seremonial kampanye damai.
Tapi kemudian ini sudah agak-agak heboh lagi.
Sekarang ini kenapa sebenarnya atau gimana?
Atau memang lagi-lagi ini bagian dari cara.
Apa ya, masing-masing kubu untuk.
Tadi kalau kata Bang Emrus menarik simpati begitu.
Dalam politik tugas saya pribadi.
Dan partai memberikan pendidikan politik.
Nah, tugas kami adalah memastikan orang yang nanti
Akan menjabat dan memimpin negara ini.
Itu orang yang betul-betul baik.
Tadi misalnya Bang Ferry sampaikan soal.
Ini bukan soal data, Bos.
Ini soal perasaan.
Sekarang saya bahas soal perasaan.
Dahulu masih ingatkah Pak Sandiaga Uno?
Waktu maju Pilkada DKI mengatakan kepada warga,
0%. OKOC dikasih modal.
Bagaimana perasaan kita yang dengar?
Gugah dong, wah saya bisa dapat modal, wah saya bisa dapat rumah.
Kedua, soal OKOC misalnya.
Orang kan perasaan merasakan mendapatkan modal.
Nggak dikasih modal.
Hanya dibantu mencarikan modal.
Jadi saya ingat sekali ada teman saya dari Gerindra.
Teman saya dari Gerindra mengatakan.
Sudah melatih tahun ini 40 ribu pengusaha.
Saya cari datanya.
Ternyata baru daftar 32 ribu.
Kok sudah diklaim jadi pengusaha?
Jadi ini soal perasaan.
Kalau hanya menggunakan perasaan, sentimen, hoax, pesimistis.
Mau dibawa ke mana nanti politik negara ini? Kurang pas nih.
contohnya ada kurang pas nih
Kalau yang ini soal ini yang satu bencana.
Orang banyak, ribuan orang kena musibah.
Butuh yang ini.
Kan oleh karena itu sebenarnya ini kembali.
Masyarakat juga kan nilai justru menurut saya.
Apa yang kami sampaikan harusnya direspon secara baik.
Bahwa ini mengingatkan.
Dan kalau pemerintah bijaksana.
Ya, terima kasih atas masukan ini.
Karena memang ini menyangkut bukan masalah kita.
Ini menyangkut masalah orang yang butuh pertolongan.
Jadi bukan mendramatisasi juga.

bukan juga itu mengalihkan isu begitu

Usah dialih-alihkan.
Memang udah hancur juga.
Enggak juga lah, pertumbuhan ekonomi naik terus.
Ini nggak usah di. Produk domestik bruto naik terus.
Kalau hancur apa yang hancur? Nah, inilah politik pesimisme yang kami lawan. Bang Emrus.
Ini sudah masuk kampanye.
Apakah bagian dari saling tuding ini memang apa ya, pemanasan kah atau gimana nih?
Untuk

Tapi saya pikir tidak ada gunanya untuk rakyat.
Gitu ya. Iya, itu yang penting juga.
Kasus Ratna diangkat lagi.
Dan terus dikait-kaitkan dengan konteks-konteks lain.
Saya kira tidak ada gunanya untuk rakyat.
Rakyat butuh mereka ini bertarung pada level program.
Apa yang mereka tawarkan?
Dari dua kandidasi ini, dari dua paslon ini.
Justru ini lebih produktif.
Daripada kita memperbincangkan seorang Ratna.
Yang boleh dengan pengakuan beliau.
Dengan segala hormat saya.
Sebagai seorang pembohong.
Saya kira tidak perlu lagi kita perbincangkan. Biar.
Tidak perlu lagi, biarkan proses hukum. Udah gosong, udah gosong.
Biarkanlah proses hukum berlangsung.
Polisi biarkan memprosesnya.
Baik di kedua kubu.
Nggak usah campuri lagi itu.
Tentu kalau misalnya teman-teman dari kubu Prabowo toh.
Ada di sana Komisi 3 kan DPR-nya.
Masyarakat mengontrol juga di sana.
Itu lebih produktif.
Nah, sekarang mari kita bertarung pada level program.
Saya kira argumentasi yang satu akan membuat argumentasi yang lain.
Kita jadi di sini apa?
Terjebak, rakyat yang justru terjebak nanti di sini.
Sebaiknya menawarkan apa?
Misalnya soal ekonomi, katakanlah.
Bagaimana pada tingkat program dan tingkat pada katakanlah yang ditawarkan.
Bagaimana melanjutkan pembangunan yang akan datang?
Pihak Prabowo misalnya mengkritisasi tentang pembangunan.
Misalnya, di mana kelemahannya selama ini?
Saya kira tidak ada yang sempurna misalnya seperti itu.
Baru kemudian mereka ini menawarkan.
Apa yang mereka tawarkan 5 tahun ke depan?
Saya kira jauh lebih baik itu.
Bahkan bila perlu.
Saya kadang-kadang berpikir ini.
Bisa nggak dibuat semacam komitmen politik?
Atau perjanjian politik dengan rakyat.
Bahwa kami akan melakukan 5 tahun yang akan datang.
Kami tanda tangan.
Kalau tidak kami lakukan dalam tempo.
Katakanlah dengan rentang waktu tertentu kami mundur. Saya kira jauh lebih produktif.
Daripada sekedar perdebatan tentang Ratna.
Aduh, menurut saya itu.
Persoalan remeh temeh lah itu.
Dan tidak akan blunder kalau kita tinggalkan bersama itu.
Biarkan Ratna mengurusi dirinya sendiri.
Tapi begini, Bang Emrus.
Apakah kemudian dengan mengangkat terus isu Ratna,
Atau dengan kemudian mengungkit lagi isu ekonomi.
Atau mungkin IMF dan sebagainya.
Semua di banyak negara isunya Ya, misalnya dengan isu ekonomi.
Apakah memang ini menjadi senjata ya sebenarnya?
Untuk bisa mengolah isu lah.
Artinya bahwa kalau kita harus definisikan dulu isu.
Jangan diartikan gosip.
Atau rumors, berbeda.
Isu adalah persoalan yang diperbincangkan.
Belum ada solusi.
Beda dengan rumors.
Jadi kalau isu ekonomi yang dibawa misalnya.
Ada suatu masalah yang mereka tawarkan.
Untuk menyelesaikan bangsa ini ke depan 5 tahun ke depan.
Lalu tawaran-tawaran apa yang mereka buat?
Sehingga persoalan ekonomi kita nanti.
Jauh lebih baik daripada apa masa Joko Widodo misalnya. Iya.
Joko Widodo juga menawarkan.
Suatu program tertentu.
Bahwa akan lebih baik 5 tahun yang akan datang.
Dibanding oposisi menggunakan programnya itu.
Saya kira adu ini yang terbaik.
Adu program, adu gagasan.
Wah, jauh lebih produktif.
Dan itu yang terbaik untuk rakyat.
Kita tunggu nanti.
Jadi sudah selesai goreng menggorengnya.
Tapi kita kembalikan kepada masyarakat.
Perdebatan yang terjadi ya.
Mengenai beberapa apa namanya berita yang berkembang.
Yang menjadi sorotan publik belakangan.
Terima kasih banyak Bang Ferry, terima kasih Mas Rian.
Terima kasih Bang Emrus, terima kasih sudah hadir di Prime News.
Jika mengelola isu adalah bagian dari berpolitik.
Maka lakukanlah dengan baik.
Karena setiap isu yang dilemparkan ke publik.
Bukan hanya soal partai politik yang memetik hasilnya.
Tapi juga lebih kepada imbasnya bagi tatanan bermasyarakat.
Bagi politikus di tanah air.
Memberikan edukasi politik yang.
Baik adalah bagian dari kewajiban.
Bukan melulu sekedar mengincar tampuk kekuasaan.